Bunda.

Ibunya Bening baru meninggal, Tante.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah.
Turut berduka ya sayang ya.
Itu bukan bunda aku.
Bunda aku gak akan ninggalin aku.
Aku gak punya siapa-siapa lagi selain Bunda.
Itu pasti bukan Bunda.
Kamu gak usah sedih ya.
Aku juga gak punya siapa-siapa kok.
Ya Allah, kasihan amat sih ini anak dua.
Ya udah. Stop.
Gimana kalau nangisnya udahan dulu?
Soalnya ini kan di pinggir jalan.
Sangkanya ibu ngapa-ngapain kalian lagi.
Udah ya.
Sekarang mendingan kita cari klinik terdekat di sini.
Kita cek teman kamu.
Gak usah, Bu.
Aku nggak punya uang buat berobat.
Lagian aku gak apa-apa kok.
Gak apa-apa.
Pasti itu kenapa-napa.
Udah deh, kamu gak usah khawatir.
Nih, ibu masih punya uang.
Oke, sekarang bawa teman kamu ke klinik.
Kita cari klinik yang deket sini. Yuk.
Kata bunda aku, kita nggak boleh repotin orang lain.
Jadi siapa juga yang ngerasa direpotin?
Ibu sama sekali nggak ngerasa direpotin, oke?
Let's go. Yuk.
Enggak, aku gak mau repotin ibu.
Kalau kamu nggak mau ke klinik, gimana kalau kita ke warung aja?
Emang sih gak ada hubungannya klinik sama warung.
Tapi setidaknya nanti kalau kita duduk di warung, kita bisa duduk-duduk cantik, makan, minum.
Terus kamu ada tenaga lagi, nggak pingsan lagi.
Soalnya apa?
Kalau kamu pingsan lagi, teman kamu juga yang repot.
Tapi kan udah gak usah pakai tapi-tapi.
Ini buat biaya pengobatan kakinya, Mas.
Udah ya, cukup ya. Kita damai ya, Mas.
Oke, udah gak apa-apa kok.
Udah pergi gak sabar dia.
Tahu gitu tadi saya nggak usah debat.
Kasian anak itu.
Siapa tahu dia benar-benar butuh bantuan.
saya sudah sendirian

Kamu. Kamu harus ikhlas. Biar bunda kamu tenang. Mereka diriku. Ini si Meli ke mana?
Sabar sayang, mungkin toko buahnya lagi.